Maraknya kasus korupsi di tengah lingkungan administrasi publik masih terus menjadi momok di Indonesia.
Bahkan tak sedikit kepala daerah yang terlibat dalam kasus suap atau gratifikasi.
Untuk membahas lebih dalam terkait penyebab hambatan pengendalian korupsi hingga jerat hukum yang terhadap segelintir pejabat publik yang terjerat korupsi.
Kita akan membahasnya bersama Zainur Rohman, peneliti Pukat Universitas Gadjah Mada.
Selamat siang Pak, kita tahu bersama bahwa banyak sekali pejabat daerah yang terjerat korupsi. Apa
Kemudian celah korupsi lebih besar dibandingkan dengan sistem pengendalian pencegahan?
Ini kan banyaknya kejadian korupsi oleh kepala daerah itu berarti bukan satu kasuistik ya, bukan kasus per kasus.
Jelas pertama pilkada kita itu high cost politik ya.
Butuh modal besar untuk berkontestasi di pilkada, sehingga butuh untuk mengembalikan modal politik.
Kalau kita breakdown satu persatu, misalnya mulai dari membeli perahu pencalonan kepada para partai pengusung.
Vote buying kepada para calon pemilih maupun juga biaya resmi dalam kampanye.
Nah, biaya politik yang tinggi itu bisa dimodali sendiri oleh calon maupun dimodali oleh para pemodal.
Nah, sehingga kemudian para kepala daerah berusaha untuk menutup modal itu dengan cara melakukan korupsi.
Atau juga memberikan privilege.
Kepada para pemodalnya.
Nah, korupsi kepala daerah itu biasanya dilakukan dalam bentuk pertama pengadaan barang dan jasa dengan menerima pemberian kickback.
Yang kedua, di dalam pemberian izin. Pemberian izin itu juga ada pemberian imbalan, gratifikasi atau juga suap.
Yang ketiga yang banyak juga dilakukan oleh mereka adalah di dalam pengisian jabatan publik di daerah.
Atau yang keempat adalah korupsi APBD.
Misalnya juga di dalam pengesahan bersama dengan DPRD.
Nah, menurut saya OTT yang dilakukan oleh KPK secara beruntun itu sudah merupakan satu langkah yang benar.
Tetapi itu tidak cukup. Kenapa? Karena OTT saja, penindakan saja, itu tidak menghentikan suplai korupsinya.
Yang perlu dilakukan oleh KPK kemudian adalah memadukan penindakan yang dilakukan dengan upaya pencegahan.
Memperbaiki sistemnya. Setelah menindak, itu kan sebagai shock therapy.
Setelah itu seharusnya KPK juga melakukan yang pertama review terhadap sistem politik di daerah.
Bagaimana pemilihan umum di daerah, bagaimana kepartaian di daerah, dan seterusnya.
Sehingga bisa dihasilkan pemilihan yang tidak menimbulkan biaya tinggi.
Yang kedua, KPK juga perlu mendampingi pemerintah daerah.
Tempat terjadinya tindak pidana korupsi dengan pendampingan perbaikan sistem.
Agar ada perubahan birokrasi yang bersih, profesional.
Dan juga ada perubahan kultur termasuk dalam aspek bisnis di daerah.
Ya, karena banyak penyedia barang dan jasa juga menjadi aktor-aktor yang terlibat dalam korupsi di daerah.
Jadi menurut saya KPK sudah tepat kalau KPK melakukan penindakan karena itu memang tugasnya.
Tetapi itu belum cukup, harus disertai dengan upaya perbaikan sistem yang mendasar.
KPK memberikan rekomendasi kepada pemerintah untuk memperbaiki sistem politik.
Dan juga KPK memberikan pendampingan kepada daerah.
Ya, melakukan asistensi agar daerah tersebut kemudian tidak terulang lagi.
Kalau kita lihat kan beberapa daerah itu kepala daerahnya hat trick bahkan.
Kemarin tertangkap, kemudian sudah diganti, yang baru juga tertangkap lagi.
Sudah diganti lagi juga kemudian tertangkap lagi.
Artinya yang harus diobati adalah penyakitnya ya, bukan gejala-gejalanya.
Berarti memang faktor biaya politik yang tinggi ini yang memicu mereka kemudian akhirnya terlibat korupsi begitu.
maka kita juga melihat
Kita juga melihat bahwa harta kekayaan mereka yang awalnya tinggi kemudian turun, kemudian meningkat lagi lebih banyak lagi begitu ya Pak Zainur ya.
Iya, mereka mengumpulkan pendanaan politik yang pertama untuk mengembalikan modal.
Yang kedua juga menyiapkan diri untuk kontestasi pada pemilu kada berikutnya maupun mereka berusaha naik level.
Kalau misalnya bupati atau wali kota, maka mereka biasanya akan berkontestasi untuk menyiapkan diri di tingkat provinsi, di level gubernur.
Atau misalnya mereka menyiapkan diri untuk level DPR RI biasanya ya, atau DPD RI.
Nah, sehingga memang ini harus diputus.
Harus ada perubahan sistem di Indonesia.
Baik itu sistem pemilu kadanya, juga sistem keparteannya.
Perlu diingat bahwa salah satu yang menjadi penyebab high cost politik itu adalah pembelian perahu untuk kandidasi para calon oleh partai politik.
Sehingga itu juga perlu dilakukan perbaikan.
tanpa adanya reformasi
Tanpa adanya reformasi partai politik di Indonesia, tidak ada satu perbaikan.
Maka korupsi sangat susah diberantas.
Kenapa? Karena itu menjadi komponen besar yang mendorong para kepala daerah untuk melakukan korupsi.
Nah, sehingga saya pikir agendanya jelas, reformasi kepartaian dengan memperbaiki undang-undang partai politik.
Dengan agenda utama melakukan demokratisasi internal partai politik.
Ini yang selama ini gagal dilakukan.
Partai politik sebagai instrumen utama demokrasi, tetapi di internalnya sendiri tidak demokratis.
Siapa pun yang punya uang bisa membeli perahu untuk pencalonan sebagai calon kepala daerah kepada partai politik.
Seharusnya tidak seperti itu.
Seharusnya menggunakan mekanisme kaderisasi yang baik.
Menggunakan mekanisme demokrasi internal partai.
Sehingga kader-kader terbaik yang selama ini loyal dan memiliki kemampuan.
Mereka itulah yang seharusnya bisa dijadikan sebagai jago calon kepala daerah oleh masing masing.
Nah, jadi memang ini kerja kolosal, kerja besar, dan seharusnya KPK ambil peran di situ.
KPK di dalam Undang-Undang KPK, Undang-Undang 19 2019, itu tidak hanya berwenang untuk melakukan penindakan dan pencegahan.
Tetapi juga melakukan pengawasan terhadap jalannya pemerintahan.
KPK bisa melakukan review terhadap sistem kepartean, review terhadap sistem pemilihan, dan kemudian memberikan rekomendasi.
Untuk mencegah terjadinya korupsi karena tuntutan pendanaan.
Politik yang liar. Baik. Pak Zainur, tadi Anda mengatakan bahwa OTT ataupun berapa lama
Hukuman yang akan diberikan kepada para koruptor ini tidak akan membuat mereka jera.
Akarnya. Menurut Anda berapa lama begitu proses
Yang dibutuhkan untuk perbaikan sistem politik ini ke depan? Ya, memang ini sangat.
Ya, KPK mungkin bisa melakukan kajian, melakukan review, tetapi kemudian selanjutnya itu akan sangat bergantung kepada para pemimpin.
Seperti misalnya pemimpin negara baik di legislatif maupun eksekutif, juga para pemimpin partai politik.
Nah, saya pikir sembari apa namanya menunggu adanya revisi undang-undang parpol, revisi undang-undang pemilu ya.
KPK juga bisa terus menerus ya berusaha meningkatkan integritas dari para kepala daerah. Ya.
KPK bisa melakukan asistensi secara terus menerus melalui korsubdahnya, juga secara nyata dapat meningkatkan integritas kepala daerah dengan memberikan pendidikan anti korupsi kepada mereka.
Kalau kemarin Ketua KPK mengatakan akan menguatkan pendidikan anti korupsi untuk masyarakat.
Nah, menurut saya yang lebih penting pendidikan anti korupsi itu adalah untuk para penyelenggara negara.
Seperti para calon kepala daerah maupun mereka yang sudah menjadi kepala daerah.
Nah, kalau tadi ditanyakan.
Seberapa lama? Ya memang ini pekerjaan yang susah untuk dihitung dari sisi tahun.
Tetapi menurut saya harus ada step step yang jelas dilakukan oleh KPK maupun dilakukan oleh Indonesia.
Jika Indonesia ingin berubah, tidak terus-menerus tiap pagi kita diberi kabar adanya OTT kepala daerah.
Maka itu harus dimulai dengan perubahan undang-undang parpol, undang-undang pemilu kada.
Dan juga kerja kerja KPK secara terintegrasi.
KPK tidak boleh lagi melakukan kerja itu secara parsial, hanya penindakan saja.
Nangkep orang, masukin ke penjara, menyita 1 miliar, 2 miliar, kemudian selesai.
Itu tidak akan menyelesaikan masalah. Korupsi akan terus terjadi.
Sehingga yang perlu dilakukan adalah penindakan dan pencegahan secara terintegrasi.
Dan KPK juga dapat memberikan masukan kepada penyelenggara negara.
Khususnya adalah kepada Presiden dan DPR untuk memperbaiki undang-undang partai politik.
Memperbaiki undang-undang pemilu dan pemilu kada.
Sehingga ke depan diharapkan pemilu kada tidak lagi high cost politik.
Dan juga ada ya katup-katup pengaman yang mencegah terulangnya kembali.
Tindak pidana korupsi yang dilakukan oleh kepala daerah.
Nah, tentu memang ini butuh aspirasi ya.
Mengapa DPR dan Presiden akan tergerak?
Ya, itu kalau besarnya aspirasi dari masyarakat.
Oleh karena itu masyarakat juga perlu menyuarakan tuntutannya kepada pembentuk undang-undang.
Kepada presiden dan DPR ya untuk punya keberpihakan.
Ya, politik yang sehat, partai politik yang demokratis.
Sehingga ke depan dari sisi pendanaan politik.
Dari sisi pelaksanaan pemilu kada maupun pemilu secara umum.
Itu terhindar dari praktek praktek korupsi.
Nah, khusus untuk KPK menurut saya tuntutan publik juga seharusnya jelas.
Agar KPK mengintegrasikan kerja kerja penindakannya dengan kerja pencegahan.
KPK harus tuntas.
Setelah menangkap orang harus memperbaiki sistemnya.
Mendampingi sampai mereka itu benar-benar bisa settle menjadi birokrasi yang bersih.
Birokrasi yang melayani, birokrasi yang berintegritas.
Sehingga tidak juga menjadi satu habitat yang ramah terhadap korupsi.
Baik, terima kasih Pak Zainur Rohman, peneliti Pukat Universitas Gadjah Mada.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today.